Cuaca ekstrim yang melanda sebagian besar wilayah Indonesia.
Juga berdampak pada sebagian daerah di Jawa Timur. Di Ponorogo,
Akibat hujan deras, atap bangunan kantor pemerintah kabupaten roboh.
Sementara BMKG Juanda memperkirakan cuaca ekstrim akan terjadi akhir September.
Hingga 3 bulan ke depan.
Atap kantor humas pemerintah Kabupaten Ponorogo ini runtuh.
Setelah seharian diterjang hujan deras disertai angin kencang Minggu sore.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun dua unit mesin pendingin ruangan yang tepat berada di bawahnya.
Hancur tertimpa reruntuhan atap sepanjang 10 meter tersebut.
Selain diterjang hujan angin, konstruksi atap kayu yang dibangun sejak tahun seribu
Diduga sudah lapuk dimakan usia.
Rintik-rintik ada angin, tapi sebelumnya ya sudah ada tanda-tandanya mau ambruk itu loh. Tapi kemarin itu sudah saya laporkan, tapi tidak ada respon, tidak ada kedadian tenan.
Terkait cuaca ekstrim yang melanda Jawa Timur.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Juanda Sidoarjo.
Mengimbau masyarakat meningkatkan kewaspadaan sepanjang akhir September hingga 3 bulan ke depan.
Sepanjang masa ini akan terjadi hujan disertai petir.
Dan potensi terjadinya angin puting beliung sangat tinggi.
Di sejumlah daerah seperti Kabupaten Gresik, Sidoarjo, Lamongan, dan Bojonegoro.
Selain menimbulkan kerusakan,
Hujan dengan intensitas tinggi.
Juga dapat berpotensi mengakibatkan banjir dan tanah longsor.
Terutama di daerah dataran tinggi seperti Pacitan, Trenggalek, dan Malang Selatan.
Masyarakat diharapkan lebih waspada ketika muncul awan pekat.
Yang berlanjut dengan munculnya angin puting beliung.
Serta perubahan arah angin secara mendadak dengan kecepatan di atas 50 km per jam.
Kondisi cuaca untuk akhir-akhir ini, terutama untuk wilayah Jawa Timur,
Kita lihat memang beberapa titik atau beberapa wilayah sudah sering nampak turun hujan.
Karena memang saat ini untuk wilayah Jawa Timur sendiri.
Sudah memasuki musim pancaroba.
Di mana musim pancaroba dari kemarau ke hujan.
Akan cenderung intensitas curah hujan semakin meningkat.
Angin puting beliung pada beberapa hari ke depan.
Akan muncul pada sore menjelang malam.
Karena pengaruh pertumbuhan awan pekat.